Lencang kanan, gerak.
Cuma satu, Bos.
Selamat pagi, Bos.
Selamat pagi juga.
Makan yang banyak biar gemuk.
Jangan sampai kayak mama.
Nanti kamu capek bawa badan sendiri.
Yang penting gemuk aja.
Segini belum gemuk.
Tambah 2 kilo lagi.
Hari ini mau pergi.
Gak pengen diam di rumah sehari aja.
Kalau bapak udah mau ngajak Arman ngomong.
Kalau si Aa sama si Teteh.
Udah gak ngerasa malu lagi.
Punya adik yang pernah masuk penjara.
Kamu pergi jam berapa?
Nunggu ditelepon temen.
Emak mau ke pasar.
Kalau pergi jangan lupa pintu dikunci.
Halo, Kamu di mana? Di rumah. Kok masih di rumah? Saya nggak.
Masih. Oke. Kenapa? Aku keluar. Serius? Iya, Arman juga.
Kamu gak takut?
Kalau kita keluar.
Di bawahnya dikasih tulisan.
Terus ditempel di pohon-pohon.
Di tiang-tiang listrik.
Itu cuma gertakan aja.
Kalau ternyata bukan cuma gertakan?
Kalau ternyata ancaman bos saeb itu beneran.
Nanti foto kita ada di mana mana.
Di tiang-tiang listrik.
Di bawah foto kita.
Kalau keluarga kita lihat.
Kalau saudara-saudara kita lihat.
Kalau teman-teman kita lihat.
Kalau orang lain lihat.
Ngomong, jangan diem aja.
Rosa juga belum datang.
Kalau Lea ikut Arman keluar.
Kalau Rosa saya nggak tahu.
Mau ikut keluar nggak?
Kalau gitu saya tunggu.
Jangan pinjam terus.
Gak punya motor buat apa beli helm?
Terus nanti beli motornya.
Kamu jadi kelihatan ganteng.
Ganteng karena mukanya nggak kelihatan.
Bos Saeb gak usah di.
Jawab. Bos Saeb. Gak usah dijawab.
kenapa jadi kebilir
Kanan, gerak.
Satunya. Saya tahu. Beri salam. Selamat pagi, Bos.
Selamat pagi. Selamat pagi juga. Kok telat?
Kan setiap hari macet mah.
Gak ada alasan lain.
Kadang-kadang kalau nyopet.
Aku juga kasihan sama orang yang aku copet.
Kita nggak boleh kasian.
Kita kan copet, kerjanya yang nyopet.
Kalau kasian, ya jangan nyopet.
Kan kamu yang ngajak.
Sebelum aku aja.
Kamu kan udah nyopet.
Kan tadinya udah mau udahan.
Terus kamu ajakin lagi.
Itu tukang todong.
Kamu tau dari mana?
Itu yang dulu nodong aku.
Dompet emak kecopetan.
Di jalan apa?
Ini jalan apa?
Palasari.
Di Palasari.
Emak di Jalan Palasari.
Mak diam di situ.
Ubed ke sana.
Tadi dia bilang mau ke pasar.
Barusan katanya kecopetan.
Sekarang dia di Jalan Palasari.
Saya suruh nunggu.
Ini sudah saya fotokopi. Tempel di tempat strategis.
Foto saya mau ditempel juga.
Belum sekarang, baru buat jaga-jaga kalau kamu keluar juga.
Nanti mau makan siang di mana?
Jangan tanya sekarang, makan siang waktunya masih lama.
Aku udah lapar, tadi nggak sarapan, buru-buru.
Tadi aku bangunnya kesiangan.
Tadi kamu datang terlambat, kamu bilang macet.
Berarti tadi itu kamu bohong ya?
Emangnya waktu tadi aku bohong, kamu gak tahu?
Kalau nempel di pohon susah, Bos.
Kecuali pakai alas papan dulu.
Baru dipaku di pohon.
Ya sudah, jangan di pohon.
Aku nanti mau pergi sama Junaidi.
Justru kamu gak boleh ikut.
Ada urusan penting.
Aku sama Junaidi mau ketemu Ubed.
Di tiang listrik juga susah, Bos.
Mending kita tempel di tembok.
Terserah kamu aja lah.
Kalau nggak ada urusan yang orang lain nggak boleh tahu.
Nggak perlu terlibat.
Aku tahu kamu pengen ketemu sama Junaidi.
Tapi aku, Junaidi sama Ubed mau ngomongin masalah penting.
Bukan masalah apa, tapi masalah siapa.
Pasang di sini aja.
Permukaannya lebar dan rata.
Jangan bilang susah.
Jangan lupa ajak Lea sama Rosa.
Ada yang harus kalian lihat.